Bertugas menjadi tim pendukung penanganan COVID-19 Daerah Istimewa Yogyakarta sambil berpuasa menjadi
Tantangan tersendiri bagi Aris Widodo. Alat pengaman diri lengkap atau hazmat yang
Dipakainya terasa panas, membuatnya banyak berkeringat dan tak jarang merasa dehidrasi.
Aris mengaku awal puasa menjadi momen terberatnya karena harus beradaptasi dengan kondisi tubuh yang
Baru. Pada saat sebelum sahur kita akan lebih banyak minum. Jadi bangun langsung banyak minum.
Kemudian nanti istirahat baru makan. Makan juga nggak terlalu banyak. Yang penting secara
Gizinya terpenuhi, baru nanti kemudian minum lagi. Koordinator dekontaminasi Dwi Item mengatakan ia
Membebaskan petugasnya untuk berpuasa atau tidak. Pihaknya juga menyediakan nutrisi yang cukup.
Serta memberi tambahan nutrisi lainnya seperti vitamin dan susu. Namun bagi petugas yang
Berpuasa, ia telah menyiapkan tim pengganti bila petugas tersebut tidak mampu melanjutkan.
Pekerjaannya. Kita ada teman-teman yang standby pergantian dari rekan-rekan yang sudah merasa.
Kepanasan ataupun enggak.
ada empat personil tiap sifnya
itte menyatakan untuk mencari teman teman yang bisa menghidupkan kekuatan dan kekuatan di rumah mereka dan mereka akan memiliki kekuatan yang lebih baik dari mereka
Menyarankan petugas yang menggunakan hazmat harus jujur dengan diri sendiri.
Bila menghadapi risiko dehidrasi, maka sebaiknya tidak memaksakan diri untuk bertugas.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.